Ini pasti papa mau ketemu sama perempuan.
ibu nervus gitu
Nanti kalau dilihat ibu bakal kelepak.
Ngeliat ibu yang nervous kayak gini bikin gue yakin kalau ibu bener-bener suka sama laki-laki itu.
Gue jadi gak sabar, pingin lihat kayak apa sih laki-laki yang dekat sama ibu.
Semoga aja laki-laki itu gak kayak bapak.
Rifki kok gak nyampe-nyampe ya?
Apa jangan-jangan Om Roy gagal ngebujuk Rifki?
Bel, itu semua tuh gara-gara Michelle, tau gak?
Yang sabar, jangan marah-marah gitu. Yang ada lo makin sakit, terus nggak bisa pulang.
Ya bagus dong, jadinya Om Roy ngerasa bersalah sama gue.
Kalau gitu lo suruh aja Om Roy untuk ngabulin permintaan lo.
Kalau mereka nggak kabulin, lo bakalan tambah sakit.
Bel, justru udah itu yang gue lakuin dari kemarin-kemarin.
Aku udah gak sabar ketemu sama anaknya Mila.
kayak suara rufki
Loh.
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
Putih.
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
kau udah ngerti
Bukan Rifki sepertinya.
Aku salah dengar mungkin.
Teman ibu kok belum datang? Udah jam segini.
Palingan juga masih di jalan kena macet.
Pak Hendi makan malam sama keluarga juga?
Iya, saya baru aja selesai makan malam.
Terus saya lihat ibu ada di sini.
El, kenalin ini teman kerjanya ibu.
Ya, gue kira dia laki-laki yang lagi dekat sama ibu.
Oh ya, dilanjutkan makan malamnya ya, Bu.
Saya permisi dulu.
Ya, salam buat istrinya ya, Pak.
Itu temannya ibu yang itu.
Bukan, itu temen kerja.

crispus keluar ak hysteria ini
Aku
Aku

Kondisi kamu belum benar-benar pulih. Halo Pak Roy, saya Dokter Ranti. Ini Arin memaksa untuk pulang.
Hari ini, Pak. Tapi kondisinya belum benar-benar pulih sepenuhnya. Dan saya masih perlu untuk
Observasi dalam 2 hari ini untuk pemulihannya, Pak. Kami dari pihak rumah sakit memohon kehadiran.
Bapak sekarang untuk bisa membujuk Arin agar mau tetap dirawat di sini sampai kondisinya benar-benar.
Pulih. Baik dok, saya akan segera ke sana mengurus Arin. Baik Pak, terima kasih. Saya tunggu ya Pak.
Aku harus kabari Rifki kalau pertemuanku dengan Mila batal malam ini. Dan Rifki harus.
Segera menyusul ke rumah sakit. Pasti di saat begini, Arin membutuhkan Rifki.
Maafkan aku, Mila. Aku harus segera pergi. Sebaiknya aku kabarin Mila di jalan aja nanti.
Arin bikin ulah apa lagi sampai bikin papa gagal ketemu sama perempuan itu.
Pasti perempuan yang lagi deket sama papa masih ada di dalam. Kayaknya.
Gue harus masuk. Siapa tahu gue bisa ketemu.
Arin, kamu yang tenang ya. Pak Roy bersedia untuk datang ke sini.
Om Roy bilang mau ke sini, dok. Iya. Mungkin Pak Roy sekarang sedang menuju.
Ke sini. Ya, jadi kamu sabar dulu ya. Nanti suster akan memantau kondisi kamu selalu ya.
Dan kalau kamu ada apa-apa, kamu pencet bel aja.
Saya permisi dulu karena saya harus memeriksa pasien yang lain.
Kamu yang tenang ya.
Baik kalau gitu saya permisi ya.
Ya, terima kasih, dokter.
ya terima kasih dokter
Gue tadi udah panik banget tau.
Aman kok, aman.
Enggak. Ini gue kayaknya harus pertimbangin diri gue.
Bagus banget ya sih tadi?
Gue jadi temen lo bangga banget.
Capek nih habis teriak-teriak.
Tunggu, gue lap air mata lo dulu.
Air mata buaya.
Kayak gue harus ikut.
Nah, yang penting sekarang Om Roy mau datang ke sini.
Dan gue yakin Rifki juga bakal datang ke sini.
Karena dia bakal merasa bersalah sama lo udah ninggalin lo di sini.
Iya dong, siapa dulu?